Mau ngambil alih lagi posisi papa yang diambil orang.
Posisi papa di pasar.
Memangnya diambil siapa?
Udah cepet berangkat.
Sebentar, lagi pakai sepatu.
Cepet pakai sepatunya.
Beliin mukena baru buat taraweh.
Yang lama udah butut.
Kalau belum butut.
Gak boleh punya yang baru.
Emak mau yang pakai bor.
Kamu mau ketemu si bos?
Ya udah, sana pergi.
Jalanan macet apa bangun kesiangan?
Saya bangun kesiangan.
Si Kemot masih belum datang.
Makin gak disiplin ini.
Kalau dia.
Datang, terus saya hajar kan?
Emang kamu berani?
Kalau ada Akang.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa jalan, kelapa jalan.
Jangan lupa mukena.
Kata emak katanya akang mau beliin mukena.
Nanti juga akang beliin.
Mukena bordir Tasik.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Ayo Pak, berangkat Pak, kelapa Pak.
Kenapa kamu terlambat?
Kalau malam harusnya kamu tidur, istirahat yang cukup.
Biar besoknya kamu seger.
Bisa kerja dari pagi.
Kerja buat istri sama anak kamu.
Ya, Kang. Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Lapa, lapa, lapa, lapa.
Nanti bulan puasa.
Itu mah tetep.
Yang jual mukena di mana?
Itu, Kang, di seberang ada dua toko.
Yang bordir Tasik.
Saya nyari yang bordir Tasik.
Ada yang bordir, tapi bukan bordir Tasik.
Mertua saya maunya yang bordir Tasik.
Sama aja, Kang, sama-sama bordir.
Nanti kalau mertua saya nanya, ini bordir Tasik bukan?
Terus kalau saya jawab bukan, dia pasti nggak mau.
Dia kalau maunya A harus A.
Nggak mau B atau C.
Mertua saya mah orangnya gitu.
Kalau saya bohong, bukan bordir Tasik tapi saya bilang bordir Tasik.
Sayanya yang gak mau, takut jadi menantu durhaka.
Mukena yang bagus, mukena bordir Tasik buat mertua saya, carinya di mana?
Cari aja di Balubur.
Di situ pusat busana muslim.
Mukena baru di Tasik juga kayaknya ada.
Terima kasih, Teh.
Kang Mus nelfon nanya itu aja?
Kang Mus ada apa?
Nanya tempat jual mukena bordir Tasik, Teh.
Kamu lagi apa?
Madiun itu jauh ya?
Jawa Timur, kenapa?
Saya belum pernah makan pecel Madiun.
Bilang aja lapar.
Udah tahu mau ngelamar kerja ke mana?
Gak biasanya Teh Kinanti beli koran.
Memangnya aneh kalau Teh Kinanti beli koran?
Ya nggak aneh.
Cuma buat apa?
ya buat dibaca
Buat dibaca.
Cak.
ya buat dibaca
ya buat dibaca
Beli koran mau baca berita.
Gak taunya cari iklan lowongan kerja.

Selamat sore, silahkan.
Ada mukena bordir Tasik.
Di sebelah sana.
Kang Komar ngajak kita nyikat dik dik.
Karena dik dik sekarang megang pasar.
Geser Kang Komar.
Dik dik kan gak sendiri.
Dia di backup Kang Murad sama Kang Pipit.
Kata Kang Mus, kita kan keluarga.
Kang Komar merasa dik dik main curang.
Kan yang gesernya Kang Emus.
Eh, kan kemarin kamu dengar sendiri.
Kata Kang Komar, ini permainan dik dik.
Itu pikiran orang yang lagi emosi.
Kamu gimana? Jangan diam aja.
Saya juga nggak mau ikut perang.
Kamu takut sama dik dik?
Karena dia di backup Kang Murad sama Kang Pipit.
Saya terikat komitmen sama pelatih saya.
Saya dilatih bertarung buat bertanding di atas ring.
Bukan perang di jalan.
Kamu sendiri gimana?
Kalau Dik Dik sekarang megang pasar karena kemauan Kang Mus.
Terus saya ngelawan dik dik.
Tapi kita kan lama jadi anak buah Kang Komar.
Kasian Kang Komar.
Kamu sebenarnya gimana?
Bantu Kang Komar atau enggak? Kamu juga plin-plan. Iya sih.
Musuhan. Gak tahu tuh. Kenapa? Murad jahat. Kita ngomong sama Kang Mus aja. Nanti kita dianggap ngebocorin rencana Kang.
Komar. Nggak dibocorin juga nanti Kang Mus tahu.
Tapi Murad nggak pengertian.
Kamu mah kebiasaan.
Laparnya tuh suka nggak kenal waktu.
Itu bukan kemauan saya.
Ya masih atuh.
Kan belum diisi.
Kamu mau apa ikut berdiri?
Kita makan bertiga.
aku bagus tapi gak
Mus lagi.
Jawab telepon, Mak.
Saya, Joni sama Jupri mau ketemu Akang.
Kalau cuma mau nanya soal kapan skor kalian saya cabut, nggak usah.
Menurut saya, Joni sama Jupri penting.
Ini lebih penting.
Mukena bordir Tasik.
Bapak ngasih apa ke Nini?
Bapak ngebeliinnya cuma buat mama sama Nini.
Bapak cuma beli dua.
Neng juga mau.
Masa Bapak harus balik lagi ke tokonya?
Kenapa tadi belinya nggak sekalian tiga?
Kalau Neng nggak dibeliin juga mukena baru yang bagus kayak gini.
Neng gak mau puasa, gak mau sholat.

Ada apa?
Jangan perang, Kang.
Dik dik kan masih keluarga kita juga, Kang.
Kalau dia pengkhianat berarti bukan saudara lagi.
Kita nggak ngomong ke Kang Mus aja.
Nanti saya nyeret dia ke Kang Mus.
Ingat, saya cuma lagi diskor, bukan ditendang sama Kang Mus.
Kamu bertiga masih anak buah saya.
Barusan Bang Komar nelpon saya.
Ngajak kita nyari dik dik sekarang.
Katanya kalau perlu kita perang.
Kita bisa perang saudara.
Telepon Kang Mus aja.
Kang, kita harus ketemu.
Kang Komar mau nyari dik dik.
Saya takut kita perang saudara.
Kenapa kamu mikir bakal ada perang?
Dik dik sekarang megang pasar.
Kang Komar ngerasa digeser sama Dik Dik.
Info dari mana?
Siapa yang bilang sekarang Dik Dik pegang pasar geser Komar?
Kamu masih belum pinter aja.
Si Ujang itu sekarang anak buahnya Jamal.
Jamal itu posisinya berseberangan sama kita.
Dia mau ngadu domba.
Ujang mau ngadu domba kita.
Mau ngambil alih lagi posisi papa yang diambil orang.
Posisi papa di pasar.
Memangnya diambil siapa?
Udah cepet berangkat.
Sebentar, lagi pakai sepatu. Cepet pakai sepatunya. Iya, Bebeb.
Ya. Kang Komar mau ketemu saya, Joni, sama Jupri di markas. Berani-beraninya si Komar ngumpulin orang.
Di markas besar. Bukan di markas besar, Kang. Markas kecil. Ya udah.
Ikutin aja kemauan dia. Kata Kang Mus, kita ikutin aja kemauan Kang Komar.
Ada yang cocok?
Enggak. Beli korannya tiap hari aja. Cek terus iklan lowongan kerjanya. Iya, Teh. Atau mau kontak.
Relasi papi? Enggak.
Stop. Kamu udah makan 5 mangkok. Ini hitungannya baru 2,5. Mangkoknya kecil.
Imas masak apa, Teh? Bukan Imas, Teteh. Teteh masak apa? Bikin ulu kutek sama ulu kutek leunca kesukaan.
Papi. Teteh lagi kangen sama papi ya? Iya. 2 hari lagi puasa. Teteh pulang ke sini bukan karena Kang.
Sudirman lagi tugas jauh. Tapi Teteh mau ngurusin Papi. Masakin buat sahur sama buka puasanya Papi.
Tapi papinya udah nggak ada. Kinanti juga kangen papi, Teh.
Kangen Mami juga.
Nambah lagi. Di sini ada WC?
Itu mobil Teh Kinasi bukan?
Kan kakek udah gak ada.
Biasain makan itu kira-kira. Masa makan soto sampai 5 mangkok? Kan mangkoknya kecil. Tapi
Bikin perut Kang Pipit sakit. Bukan gara-gara sotonya yang 5 mangkok, tapi gara-gara.
Sambalnya sadis. Udah saya bayar. Yuk, jalan. Nanti dulu, masih panas.
Segini mah normal. Nggak terlalu panas. Yang saya maksud masih panas bukan di luar. Apa? Kenapa saya?
Sudah siap? Siap apa, Kang? Perang!
Kamu cuma saya skors.
Bukan saya tendang.
Gak ada yang geser kamu.
Kalau kamu dengar.
Kalau kamu denger.
Dik dik ada di pasar.
Pengawalan keluarga Kang Bahar.
Kang Bahar sudah nggak ada.
Keluarganya masih tanggung jawab kita.
Buat jajan anak kamu.
Lagi rame ya?
Kamu ke sini mampir aja.
Atau ada apa?
Saya kemarin ketemu.
Kamu punya perasaan yang serius.
Sama langganan kamu yang hijaber.
Kamu jatuh cinta sama dia.
Kalau ketemu dia.
Hati suka ser.
Dewi takut kamu bertepuk sebelah tangan.
Langganan kamu yang hijaber itu.
Masalah buat Dewi apa?
Dia gak mau kamu patah hati.
Dewi harus bantu saya.
Gimana supaya hijaber itu.
Udah dapat kerja?
Jangan cuma cari kerja.
Cari pacar juga.
Hijaber itu siapa namanya?
Itu mah masa lalu, Teh.
Gak pernah kontak?
Udah ada gantinya, Teh.
Kamu masih ingat?
Nomor kamu masih saya save.
Kamu kenal sama Ubed yang jualan cilok?
Saya cuma tahu aja.
Terima kasih ya.
Uyan mah cuma temen, Teh.
Teteh kan tahu sendiri kalau Uyan itu teman Kinanti dari SMA.
Terus teman SMA yang lain pada ke mana?
Kok cuma Uyan yang masih suka kontak?
Suka pergi bareng.
Ian ganteng gak?
Si Imas sama Amin yang tahu.
Kamu tahu Uyan?
Temennya Teh Kinanti.
Masih gantengan mantannya Teh Kinanti, Aa Adit.
Gak usah dibandingin sama Adit.
Gak tahu, Teh.
Kok nggak tahu?
Memangnya kenapa gitu, Teh?
Imas salah jawab ya?
Kak Ubed kenal Junaidi?
Junaidi yang mana?
Kalau nggak salah, dia itu copet.
Waktu Diza kecopetan, Kak Ubed bisa bantu nyari dompet Diza.
Dompet Diza ketemu, bisa kembali.
Pasti Kak Ubed kenal sama copetnya.
Pasti copetnya bukan Junaedi.
Temen Kak Ubed yang kerjaannya jadi copet banyak ya?
Kamu kenal Junedi di mana?
Kenal di jalan?
Tahu Junaidi copet dari siapa?
Maaf Dija, ada yang mau beli.
Udah lama gak ke sini.
Kabar saya baik, sehat, tapi masih kurus.

disuruh istri dia bilang dia capek
dia bilang dia capek
dia bilang dia capek
dia bilang dia capek
Disuruh.
Istri.
Dia bilang dia capek.
Lihat saya belasan tahun caludih.
Saya disuruh pakai baju yang lebih pantas.
Rambut saya disuruh dicet.
Biar ubannya yang udah mulai banyak nggak kelihatan.
Biar kelihatan sedikit lebih muda.
Nggak terlalu aki-aki.
Ya, saya pikir itu bukan permintaan yang sulit.
Jadinya saya begini.
Motor Akang baru, motor yang lama ke mana, Kang?
Masih ada, tapi sudah sering ngadat.
Jadi saya suruh istirahat aja dulu.
Ada rencana dijual, Kang?
Mau saya masukin ke bengkel biar sehat lagi.
Masih ada pertanyaan?
Titip si hitam manis.

kita artinya ke lesung ditetap
Saya ke sini mau.
Saya harus buru-buru ke Balubur, takut keburu tutup.
Mau beli mukena bordir Tasik buat anak saya.
Seperti yang saya beliin buat mama sama nininya.
Kamu mau nyoba ngadu domba Komar sama Dik Dik?
Kamu harus tahu.
Dan terus kasih tahu juga sama si Jamal.
Komar sama Dik Dik bukan domba.